Ngomong-ngomong soal Pak Presiden, ini selalu kita lihat nih, ada ciri khas yang memangnya biasa dilakukan Presiden Joko Widodo ketika blusukan atau juga bertemu atau berdialog dengan masyarakat, yaitu ini nih, membuat kuis dan bagi-bagi hadiah.
Kalau waktu Dari zaman gubernur Rifan kayak gini.
Kemarin kan kita lihat ada tebak-tebakan apa nama menteri.
Hadiahnya pun memang kebanyakan sama dan bisa dibilang juga tidak mewah, sepeda misalnya.
Apa murah meriah tapi menyenangkan.
Seserius apa pun acaranya jika melibatkan masyarakat, Presiden Jokowi itu tidak lupa mengeluarkan jurus sinterklas ini, Van.
Dan meski kebanyakan pertanyaan yang dilontarkan presiden itu nggak sulit, seperti Pancasila atau mungkin tadi nama-nama menteri.
Nama menteri sih agak susah ya.
Tapi masyarakat kebanyakan itu gagal menjawab. Mungkin karena nervous karena ditanya oleh Presiden Jokowi. Ketemu presiden.
Dialog seperti ini biasanya membuat suasana menjadi cair dan penuh gelak tawa karena keluguan masyarakat.
Belusukan sudah menjadi agenda wajib bagi Presiden Joko Widodo ketika berkunjung ke daerah.
Hal ini menjadi ajang bagi presiden untuk bertemu dengan masyarakat. Jokowi kaget saat meminta warga desa di sekitar PLTU.
Salah satu yang jarang dilewatkan ketika presiden bertemu dengan masyarakat adalah membagi-bagikan hadiah.
Tentu saja tidak cuma-cuma. Presiden membuat semacam kuis dan masyarakat harus bisa menjawab pertanyaan-pertanyaan yang diajukan oleh presiden.
Meskipun kebanyakan pertanyaan yang dilontarkan presiden tidak sulit, seperti butir-butir Pancasila atau nama-nama daerah.
Tapi tidak sedikit masyarakat yang kesulitan untuk menjawab.
Dialog seperti ini biasanya membuat suasana menjadi cair dan penuh gelak tawa.
Hari Jumat 17 Juni setelah memberikan sambutan peletakan batu pertama di Jalan Tol Pemalang Batang dan Batang Semarang.
Presiden Joko Widodo bertanya, adakah warga yang hafal Pancasila?
Warga pun berebut.
Ingin menjawab.
Ada sejumlah warga yang dipilih dan mendapatkan hadiah.
Salah satunya adalah Sobirin, warga Batang yang menyebutkan kelima sila dengan penuh semangat.
Mboten sah kukur-kukur.
Pancasila. Satu. Ketuhanan Yang Maha Esa.
Lima, keadilan sosial.
Bagi seluruh rakyat Indonesia.
Suaranya keras, tur ora kleru.
Mboten ndek wingi teng kabupaten liya suarane banter.
Baru. Kita Hadiah ya, Pak.
Apa? Ora kleru tak colo hadiah.
Yang tak kalah lucu pada Rabu malam 4 Mei usai memberi sambutan dalam peringatan Isra Miraj.
Di Pondok Pesantren Api.
Tegalrejo, Kabupaten Magelang, Presiden Jokowi juga memberikan kuis.
Pertanyaan mudah seperti Pancasila ternyata gagal dijawab dengan benar oleh seorang santri.
Santri juga tidak bisa menjawab pertanyaan tentang nama menteri di Kabinet Kerja.
Tiga saja nama menteri, nggak apa-apa. Nama pendeknya nggak apa-apa, boleh. Nomor 1. Bu.
Nomor 3 Prabowo.
Kita berharap presiden tidak hanya menyaksikan keluguan dan mendengar gelak tawa rakyatnya.
Tapi juga bisa menangkap keluhan rakyat.
Budi Adiputro, CNN Indonesia.